Informasi selanjutnya, Saudara, banjir merendam 5 kecamatan di Mahakam Ulu, Kalimantan Timur.
Logistik untuk korban banjir mulai berdatangan.
BPBD Kaltim menyebut banjir di 5 kecamatan Mahakam Ulu menyebabkan semua jalur darat terputus.
Dan hanya bisa diakses melalui jalur sungai.
Pemkab Kaltim dan BPBD mulai membangun lokasi posko pantauan warga.
Untuk mengantisipasi banjir yang semakin tinggi.
Serta pengiriman bantuan untuk warga terdampak banjir.
Ini adalah situasi terkini banjir di Kabupaten Mahakam Ulu.
Dan ini posisi di Kampung Long Bagun.
Ada berapa kecamatan, Pak, yang terdampak banjir hari ini?
Menurut informasi yang kami terima ini ada 5 kecamatan di Mahulu.
Dan mungkin ada daerah pinggir.
Kubar yang juga Kutai Barat, Kabupaten Kubar yang juga terdampak.
Itu logistik yang sudah mereka terima ini sekarang diberikan kepada Mahulu.
Sejak Senin kemarin, 5 kecamatan dan 38 kampung di Kabupaten Mahakam Ulu
Kalimantan Timur terendam banjir setinggi 2 sampai 5 meter.
Banjir disebabkan oleh meluapnya Sungai Hulu Mahakam di Long Apari dan Sungai Boh.
Banjir menyebabkan Kabupaten Mahakam Ulu terisolasi.
Saat ini warga hanya mengandalkan jalur sungai.
Petugas SAR gabungan berupaya mengevakuasi warga yang terisolasi karena banjir.